Bantuin. Aduh, Zai, Wan, cepet. Aduh, buka.

Aduh, dasar manusia.
Nyai, tolong.
Bang Sani, kok udah kebongkar?
Lu nih gua cambuk nih.

Mana itu? Itu tuh dari tadi gua diincar.
Santri-santri bodoh. Atau aku akan bunuh.

Sakit lehernya. Aduh, Pak. Makasih nih ya. Maaf tadi saya pukulin. Aduh. Sekarang semuanya telah berakhir. Nyai sebagai biang keladinya sudah meninggal.
Setan tidak akan pernah berhenti menyesatkan umat manusia.
Sampai di akhirat nanti.
Untuk menemani dia di neraka nanti.
Oleh karena itu,
Kita harus berhati-hati dengan tipu muslihat setan.
Untuk menyusahkan kita nantinya.
Jangan pernah menyembah selain Allah.
Allah itu maha besar.
Allah Maha menguasai langit dan bumi.
Hanya kepada Allah lah, Pak.
Kita memohon dan meminta pertolongan.
Apa lagi sih ya?
Terima kasih ya.
Terima kasih sama Allah.
Segala puji hanya untuk Allah Subhanahu.
Tapi buat Rani juga.
Kalau gitu kami mohon pamit.
Bel, buruan.
Sandi jalan ya.
Waalaikumsalam.